Leher aku sakit banget ya.
Ini aku di mana?
Ini kan bukan kamar aku.
Preman yang meres Elsa ini.
Orang yang sama ya waktu nusuk Nino.
Siapa preman ini sebenarnya?
Mungkin kebetulan aja kali, Pak.
Tapi kan yang penting sekarang.
Preman itu udah ketangkep.
Iya juga sih, Pak.
Untung aja papa gak curiga.
Bagus sih preman itu tertangkap.
Jadi dia nggak bisa peras Elsa lagi.
Sebut-sebut nama Elsa ke polisi ya?
Bisa-bisa Elsa juga dianggap terlibat.
Gua nggak salah, Pak.

bisa bisa elsa juga dianggap terlibat
gue gak salah pak
lepasin gue pak
gue cuma disuruh pak
Gua nggak salah, Pak.
Bapak jangan nangkap gue gini dong.
Yang harus ditangkap itu si Elsa, Pak.
Dia biang keroknya, Pak.
Dia nyuruh gua.
Gue gak salah, Pak.
Anda bisa jelaskan lebih detail di dalam.
Yang nyuruh Mateo Mbak.
Elsa.
Langsung bandara ya.
Oke Pak, siap.
mungkin papa lagi ganti baju
Udah kamu sabar aja dulu.
Tunggu di sini dulu ya.
Mas Al.
Pemanasannya dulu, Din.
Hari ini gue harus bahas sama Andin.
Soal anak yang dikandung sama Andin.
Apa anak itu anak Roy atau bukan?
Selamat pagi, Pak.
Preman yang menusuk Pak Nino.
Sudah ditangkap subuh tadi, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Terus kamu udah tahu siapa dalang dari semua ini?
Saya lagi di taksi menuju Bandara Surabaya.
1,5 jam lagi saya sampai di Jakarta, Pak.
Mungkin kita langsung ketemu aja ya, Pak.
Jam 9 di kantor.
Biar saya jelasin semuanya.
Oke, saya siap-siap sekarang ya.
Saya mau ngabarin soal ini juga ke Pak Nino.
Yaudah, saya kirim ke kamu.
Ya Pak, terima kasih.
Semoga dengan tertangkapnya preman itu.
gue juga dapat titik titiknya
Siapa dalang dibalik pembunuhan?
Kepagian gue sampai.
Pak Rafael, maaf saya nelfon.
Ada apa ya?
Saya cuma mau informasikan aja.
Kalau penjahat yang kemarin nikam saya itu.
Sudah ditangkap pihak kepolisian.
Semoga dia dihukum sesuai dengan hukum yang berlaku ya, Pak.
Kak Rafael pasti ngira Nino ultah beneran.
Gara-gara yang gue bilang kemarin.
Pak Nino ulang tahun kan?
Soalnya kemarin saya ketemu Elsa.
Pak Nino ulang tahun hari ini.
Mungkin Anda salah dengar apa yang diucapkan Elsa kali, Pak.
Saya sama sekali nggak ada ulang tahun.
Terima kasih buat atensinya ya.
Ya udah, saya nelfon cuma mau informasikan yang tadi aja.
Terima kasih atas informasinya.
Sekarang saya juga harus segera ngajar, Pak.
Oke, sampai ketemu.
Jadi Pak Nino nggak ulang tahun?
Elsa nggak hafal ulang tahun suaminya sendiri.
Atau emang ada yang dirahasiakan sama Elsa dari Pak Nino?
Kok nggak datang-datang?
Ya, mama juga bingung, tumben banget.
Kok nggak pakai baju olahraga, kan mau olahraga sama Rena sama Andin.
Dari tadi Rena udah nungguin kamu loh, Mas.
Kamu mau ke mana?
Papa salah baju ya?
Papa harus pergi, Papa ada urusan.
Mas, urusannya emang gak bisa diundur?
Kasian Rena, Mas. Dia nungguin kamu dari tadi.
Gak bisa nih. Urusan saya ada hubungannya sama penusukan ini.
Barusan.
Katanya pelakunya udah ketangkap.
Saya mau ke kantor, saya mau bahas ini semua sama Randy.
Karena Randy yang tahu.
Karena saya banyak mencurigai sesuatu di belakang sini.
Gak apa-apa ya?
Papa gak bisa olahraga dulu sama Rena.
Nanti kalau udah selesai kita olahraga bareng ya.
Papa berangkat dulu ya.
Jangan sedih ya.
Kan papa kan ada kerjaan.
Udah, jangan nangis.
Kalau aku ulang tahun hari ini?
Apa yang kamu sembunyiin?
Apa yang kamu rencanain, Elsa?
Kamu ketemu Rafael di mana?
Gue harus jawab apa lagi nih?
Gak mungkin kan gue bilang gue jual tas.
Nanti Nino malah curiga lagi duitnya buat apa.
Waktu itu aku nggak sengaja ketemu sama Kak Rafael pas perjalanan aku ke tempat pemotretan.
Pas aku lagi isi bensin.
Tapi ya mungkin Kak Rafael itu tuh cuma salah denger aja, sayang.
Soalnya pas aku ketemu sama dia, aku tuh lagi teleponan sama temen aku.
Dia bilang mau surprise sahabatnya.
Kayaknya cuma kepo aja gak sih ke Rafael saya?
Kamu ingat baik-baik ya.
Kalau sampai ada sesuatu yang kamu sembunyiin atau kamu rencanain dan aku tahu akhirnya.
Aduh, aku lapar banget nih, sayang.
Kita makan dulu aja yuk.
Kita kan tadi pagi belum sarapan gara-gara buru-buru ke Taman Flamingo.
Ya, makan dulu.
Untung Nino tadi nggak nerusin obrolan soal Kak Rafael.
Pa, kalau gitu aku bikinin sarapan buat kamu ya.
Oke, aku ke toilet dulu.
Ini tadi ada chat dari Andin.
Dia bilang dia udah menemukan.
Sebelah anting kamu yang hilang.
Hari ini kan Andin mau ketemu sama aku buat balikin anting itu.
Mending aku ajak Andin ketemu di luar aja kali ya.
Daripada kalau Andin ke rumah, nanti malah papa tanya yang aneh-aneh dan curiga.
Lagi pula setelah dapat anting itu aku harus langsung jual.
Daripada jadi masalah ke depannya.
Siapa sih sebenarnya orang yang menyuruh preman untuk menusuk Mas Nino?
Apa dia orang yang gak mau kebenarannya akan terungkap?
Siapa sih orang itu?
Papa udah bikin aku sedih.
Udah tadi kan papa juga udah minta maaf.
Tapi Papa udah janji, Ma.
Oma bilang janji itu harus ditepatin.
Janji itu memang harus ditepatin.
Kan papa kerja juga buat siapa?
Buat Rena kan?
Tadi kan papa juga udah minta maaf.
Nanti kalau misalkan papa ada waktu pasti kita bisa olahraga bareng.
Oke, kan papa udah janji juga.
Gimana kita lanjut lari lagi?
Dulu deh, Ma.
Besok aja lagi sama papa.
Udah, kita balik ke rumah ya.
Abis itu kita langsung siap siap ke sekolah.
Yaudah, let's go.
Bye.
Kamu jadi mau balikin anting itu ke mama kan?
Nanti kita ketemu di luar aja ya.
Kamu ngajar nggak hari ini?
Gimana kalau di sekitar kampus kamu aja?
Kita ketemu di Stanford Coffee ya, jam 10 di sebelah kampus aku.
Kita ketemu sebelum aku ngajar kelas siang.
Urusan anting akan beres hari ini.
Semoga nggak ada masalah-masalah yang lain lagi ya.
Aku udah bener-bener stres sama semua masalah yang selalu Elsa buat.
Nomornya.
Al.
Halo, Pak.
pasti bukan apa apa sih
ngomong ada ibu mak
ibu mereka silak silakerness
randy ada apa ya
Gini Pak, ada yang perlu saya bicarakan dan ini sangat penting Pak. Bisa ketemu hari ini Pak?
Bisa, bisa. Saya lagi nggak sibuk. Mau di mana dan jam berapa ya?
Kita ketemu di kantor Pak Al aja ya Pak, sekitar jam 9, gimana?
Boleh, boleh. Nanti setelah ini saya langsung ke sana.
Baik, Pak. Oh iya Pak, tolong ajak Mbak Elsa juga ya, Pak.
Kebetulan lagi sama saya, nanti saya ajak Elsa.
Ya, terima kasih, Pak.
Dia nelfon buat ngajak ketemuan di kantornya Al.
Katanya sih ada yang penting buat dibicarakan. Dia ngajak kamu juga.
Kok ngajak aku?
Yaudahlah, kita datang aja ya.
Ada apa ini?
Kok tiba-tiba Randy ngajak gue sama Nino ketemuan?
Di kantor Aldebaran lagi.
Apa ini ada hubungannya sama Mateo?
Leher aku sakit banget ya.
Salah tidur apa gimana sih?
Ini aku di mana?
Ini kan bukan kamar aku.
Nyenyak banget ya tidurnya.
Pasti lu kecapean.
Kamu tuh macem-macem ya?
Macem-macem apaan sih?
Macem-macem apaan sih, gue jelasin semuanya ya, please.
Lu dengerin dulu penjelasan gue.
aku banceng anak kamu dan p dagegen kamu
kamu terseret itu
kalau kamu terseret ini kaya
aku gak pernah su cuando
Jangan beneran. Cuma bercanda.

Ya enggak? Terus gimana teman kamu yang hacker itu?
Udah ada kabar belum?
Gua tadi sih udah.
Lagi-lagi penyelidikan kita terhambat nggak?
Yaudah sekarang gini aja.
Mendingan kita makan dulu, kita sarapan.
Jadi kita kalau mau penyelidikan itu.
Perut harus keisi biar otak juga lancar.
Bisa berpikir, bener gak sih?
Kalau begitu mendingan sekarang lo sikat gigi dulu.
Emang mulut aku bau ya?
Nggak bau sih.
Gimana gitu tuh.
Ada sikat gigi baru gue taruh buat lu di kamar mandi ya.
Tuh di situ tuh, lo bisa pakai.
Selamat pagi, Mas.
Jogging ya? Hebat sekali.
Gak jadi, Ma.
Tadi tuh udah mau siap-siap, mau jogging.
Kenapa sama Al? Kok nggak jadi ikutan?
Aku juga nggak tahu kenapa.
Tapi kayaknya dia ada urusan penting deh.
Makanya dia buru-buru.
Jadinya Rena kecewa deh.
Soalnya papa udah janji sama aku.
Kesian cucu oma.
Yaudah, sarapan aja ya.
Oma bikinin roti mau?
Udah sarapan, Din?
Mau pakai apa?
Pokoknya abis ini nanti kita langsung siap-siap ke sekolah ya.
tuh si al tuh ya
masuk luar saya ya
aku pergi sebentar ya
Pak.
aku pergi sebentar ya
aku pergi sebentar ya
mau kemana lagi ma
Pak.
mau kemana lagi ma
Baik, Pak. Pa.
Aku pergi.

Mendingan aku jangan bilang sama papa kalau mau ketemuan sama Andin.
Nanti papa malah ikut dan jadi ribet urusan anting ini.
Aku mau pergi sama teman-teman, reuni sama teman-teman model waktu zaman dulu.
Sarapannya udah aku siapin.
Nanti kamu sarapan sendiri ya.
Ya udah gak apa-apa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bukannya mama kemarin diajak ketemu sama Andin?
Aja. Tapi kan ada oma sama Ancus.
Nganterin Rena.
Kamu juga semangat kerjanya ya.
Jagain anak gue ya, Mir.
Mama jalan dulu ya, sayang ya.
Semangat ya, Andin.
Aku ke sana ya.
Katanya ngajak sarapan.
Emang belum ada.
Harus masak dulu.
Ya nggak ada yang masak sama sekali.
Adik gue Catherine setiap pagi pasti ikut kelas yoga.
Asisten rumah tangga gue lagi ke klinik.
3 bulan gak buang air besar.
Kamu itu nyuruh aku masak gitu.
Ya nggak nyuruh sih.
Tepatnya kita sama-sama masak.
Terus sama-sama makan.
dan besarnya nyibes
bisa berang empezar
ini ada yang penting
mereka itu banyak
boleh bagi aja
ini tempat ini

Yuk.

Michi itu kalau lagi masak ya.
Kecantikannya bertambah 10 kali lipat.
Coba gue bisa lihat pemandangan ini setiap hari.
Pasti gue bahagia banget.
Cantik banget ya.
gue gak mau
Gue lagi ngeliat masa depan gue.
Cuman ngeliatin doang gak mau ngebantuin.
Ya kalau kamu emang gak mau ngebantuin.
Mendingan kamu ntar gak usah ikut makan.
Lo pengen gue bantuin kan?
Ini kamu mau ngebunuh kita berdua ya?
siapa yang selalu bilang
Emang biasanya berapa banyak?
Kan gue gak biasa masak.
Aku juga gak tau, cuma bantuin doang.
kalau emang gak bisa kamu still just gotta help bisa ga sih
Bantuin bisa gak sih?
Deh. Ini jadinya aku harus bikin ulang.
Lagi kan telurnya?
Udah kamu tunggu meja aja sana, biar aku aja yang bikin.
Salah lagi, tadi minta bantu, sekarang diusir.
Ya udah kalau gitu gue tunggu di meja deh.
Yang enak ya nyuci ya masakannya.
Nasi garam banyak banget, ini asin yang ada. Aduh.